Polda Metro Jaya masih memburu Anwar alias Rizal, terpidana kasus pembunuhan disertai pemerkosaan terhadap anak di bawah umur yang kabur dari Rutan Salemba, Jakarta Pusat.
Nyaris sepekan kabur, namun keberadaan Anwar hingga kini belum diketahui.
Subdit Resmob Polda Metro Jaya membentuk dua tim khusus untuk memburu Anwar ke beberapa lokasi yang diduga sebagai tempat persembunyiannya di kawasan Bogor, Jawa Barat.
Petugas juga menyertakan istri Anwar dalam pengejaran ke beberapa rumah kerabat.
Istri Anwar Ade Irma Suryani yang membantu pelarian suaminya kini telah ditetapkan sebagai tersangka oleh Polsek Cempaka Putih.
Yang bersangkutan kami melakukan pembunuhan sekitar bulan Oktober 2015.
Kami tangkap bulan November 2015 dan lanjut sudah dilakukan vonis seumur hidup.
Ini kami sudah berkoordinasi dengan pihak lapas.
Ada tim khusus dari
Reserse Mobile Ditreskrimum Polda Metro Jaya dalam rangka mencari pelaku.